Penggunaan pemain asing tidak dapat dipungkiri menjadi salah satu daya tarik utama dalam penyelenggaraan kompetisi Indonesian Basketball League.
Setelah musim lalu IBL digelar tanpa pemain asing akibat pandemi COVID-19, di musim ini tiap klub kembali dapat menggunakan masing-masing dua pemain asing.
Namun IBL membuat aturan yang melarang dua pemain asing tersebut dimainkan bersamaan.
Setiap pemain asing minimal harus dimainkan di 3 kuarter dan di masing-masing kuarter minimal bermain selama 3 menit. Yang pertama, kita tentunya kan kasih kesempatan juga supaya pemain lokal kita lebih step up. Kemudian yang kedua juga kita menganalisa dari musim yang lalu bahwa dengan kesempatan lokal, gamenya menarik.
Pertandingannya juga ketat. Jadi ketika ditambahkan oleh pemain asing meskipun satu, seharusnya masih cukup kompetitif ya. Dan juga dalam tanda ini yang kita inginkan supaya setiap tim itu mempunyai pemain-pemain lokal yang imbang, kemudian baru ditambah pemain asing.
Faktor non teknis juga menjadi pertimbangan. Kondisi pandemi yang belum berakhir membuat mendatangkan pemain asing menjadi tidak semudah sebelumnya.
Bila ada salah satu pemain asing milik klub yang cedera, adanya aturan ini dapat membuat pertandingan tetap berjalan seimbang dengan masing-masing klub tetap memainkan satu pemain asing di lapangan.
Penerapan aturan ini pun ditanggapi beragam. Yang pasti, para pelatih harus pintar-pintar mengatur strategi dengan adanya aturan ini.
Itu membuat pemain lokal, khususnya pemain rookie-rookie di IBL, bisa berkompetisi dengan pemain-pemain lokal lain.
Dan minute play mereka jadi lebih banyak. Nggak ngandelin cuma pemain impor doang, pemain lokalnya juga bisa mengeluarkan potensi mereka.
Saya sih setuju ya, karena kita kan saat ini kalau menurut saya kita harus.
Lokalnya gitu, biar lokalnya bisa tampil dan itu juga bisa apa ya, positifnya nanti ke high level.
Misalnya ke jenjang timnas, pemain-pemain yang lokalnya dengan dia sering bermain di liga, artinya dia punya minute play, punya pengalaman bermain yang lebih jam terbang lebih banyak.
Saya rasa itu jadi challenge tersendiri buat semua tim, khususnya pelatih-pelatih, karena kita harus bisa memainkan yang mana duluan atau mana yang belakangan.
Dan saya rasa itu.
Nanti saya rasa untuk beriringnya waktu kita akan menemukan form yang tepat nantinya.
Salah satu harapan dengan hadirnya pemain asing di IBL adalah dapat meningkatkan kemampuan dan mental bertanding para pemain lokal Indonesia.
Selain itu, pembinaan dan kompetisi yang tertata dengan baik juga memiliki peran penting dalam menghasilkan tim nasional basket Indonesia yang dapat bersaing di level internasional.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.